Peringatan Hari Jadi Kota Surabaya ke-727 tahun ini berlangsung tanpa kemeriahan.
Jalan-jalan di Kota Pahlawan pada Minggu 31 Mei juga lengang tanpa keramaian.
Tetapi sebagai pengingat, Pemkot Surabaya tetap menggelar acara sederhana.
Selain menyampaikan pidato, Wali Kota Tri Rismaharini mengundang beberapa komunitas anak muda lewat konferensi video.
Dia berharap momentum ulang tahun ke-727 tahun ini di tengah pandemi justru menjadi pemicu warga Surabaya.
Untuk lebih kreatif dan terus menjalankan protokol kesehatan.
Kalau dulu, oh ya, waktu kita dengan teknologi karena kita bisa ketemu, kita bisa ke sekolah.
Itu kita gunakan untuk ya mungkin main apa game atau apa.
Tapi saat ini kan kita menggunakan teknologi untuk yang produktif.
Dan itu sudah dilakukan. Artinya kita tidak boleh kemudian turun prestasi kita.
Semangat juga ditunjukkan beberapa komunitas yang datang ke balai kota dengan membawa tumpeng dan bantuan bahan pangan.
Ucapan juga disampaikan warga kota Surabaya yang yakin kotanya dan Indonesia akan bangkit melewati pandemi ini.
Selamat ulang tahun untuk Kota Surabaya yang ke-700.
Semoga di masa pandemik ini.
Bisa segera berakhir sehingga semua warga bisa beraktivitas normal kembali.
Semoga Surabaya semakin maju dan semakin berkembang lagi.
Dan di masa pandemi ini mungkin warga Surabaya untuk tetap ikutin anjuran pemerintah ya.
Tetap di rumah aja, terus tetap cuci tangan, pakai masker ke mana-mana.
You. Selamat ulang tahun Kota Surabaya, kota tercinta aku yang ke
727. Semoga kota Surabaya
Semakin maju dan semakin jaya meski di masa pandemi ini.
Dan untuk Bu Risma, tetap semangat ya Ibu.
Dan tetap terus berinovasi untuk kota Surabaya.
Tidak hanya harus berulang tahun di tengah pandemi.
Hari jadi Surabaya ke-727 juga ditandai dengan tingginya kasus positif corona.
Hingga 30 Mei, sudah ada 2.495 kasus di Surabaya.
Atau lebih dari separuh jumlah kasus positif di Jawa Timur.
Sebanyak 4.583 orang.
surabaya juga menjadi kota yang ke tujuh ratus dua puluh tujuh
Dengan tingkat kesembuhan kasus corona paling rendah di seluruh Indonesia.
Hanya 8,8%.